Debu tebal di jalur nasional Pantura Daendels Gresik tidak hanya mengganggu pemandangan dan menyebabkan penyakit pernapasan.
Debu proyek perbaikan jalan yang tak selesai sepenuhnya ini juga berdampak pada tutupnya sekitar 100 pedagang di sekitarnya.
Beginilah kondisi jalur nasional Pantura Daendels Gresik di Jalan Raya Metoyo Manyar, Gresik.
Dari 2 bulan yang lalu hingga saat ini jalan raya ini semakin berdebu tebal.
Dampaknya bukan hanya mengganggu pandangan pengguna jalan, tetapi juga menyebabkan kecelakaan atau bahkan menjadi penyebab dari penyakit pernapasan.
Sekitar 100 tempat usaha seperti warung nasi, warkop, juga toko swalayan, mebel, bahkan bengkel motor yang berada di sekitar jalan ini terpaksa tutup.
Salah satu pemilik warung makan dan pembibitan ikan mengatakan.
Akibat debu, bibit ikan yang dimilikinya banyak yang mati.
Biasanya banyak petani tambak yang membeli di sini, tapi sekarang kondisinya sepi.
Sementara pengusaha mebel mengaku setiap hari harus menyemprot jalan berdebu di depan tokonya.
Meski begitu, tetap saja tokonya tidak laku karena pembeli enggan berhenti di sini.
Selain itu apa, Pak? Ya jualan-jualan nggak.
Jualan apa itu, Pak?
Kopi, semua. Nasi, Nasi. makanan.
Jalur sepanjang 15 km ini sudah diperbaiki menggunakan kapur dan pasir batu atau sirtu.
Tetapi karena perbaikannya asal-asalan, maka jalur ini kembali rusak.
Jika panas berdebu tebal dan jika hujan dipastikan becek berlubang penuh lumpur.